Kami pastikan bahwasanya tidak ada untuk bom atau teror maupun ancaman di wilayah Solo Raya yang saat ini TKP-nya di Sukoharjo.
Karena yang kita temukan adalah itu adalah sebuah black powder, ada sumbu api dan korek.
Jadi tidak ada rakitan, itu hanya bahan baku yang mentah.
Sehingga karena tidak sesuai dengan prosedural, tidak dilakukan dengan disposal yang
Baik, sehingga mengalami korban kepada anggota kami.